Astaga, kalian berdua ini mengagetkan aku saja.
Untung aku tidak menyerang kalian.
Bibi bener-bener tangkas.
Sama seperti Mardika.
Apa maksud kalian menyanyikan Mardika kepadaku?
Bukannya Mahardika bersama kalian?
Tadi Bibi datang.
Lalu memaksa Mardika untuk pergi.
Di saat kita sedang bertarung.
Itu tuh, itu biang keroknya.
Tuh, itu orangnya tuh.
Mengapa kalian mengganggu kami?
Jangan pura-pura tidak tahu.
Perbuatanmu sudah merugikan warga kami.
Percuma kamu jadi kiai.
Kalau penampilan kamu itu menipu.
Kamu melakukan ini agar warga tidak mencium kelakuan kamu.
Kisanak, aku dan murid-muridku tidak pernah melakukan perbuatan yang tidak terpuji.
Sepertinya kamu harus saya beri pelajaran.
Biar ngomong jujur.
Wah.

Tapi bukannya Biung sendiri yang menyuruh aku untuk tinggal bersama Kiai Subakir? Huh?
Kenapa sekarang aku malah disuruh pergi?
Tapi kamu lihat sendiri, keadaan di sana sangat berbahaya.
Kenapa Mahardika malah pergi?
Di saat kita sedang butuh pertolongan begini.
Ada apa, Bumi?
Pak Kiai, barusan aku melihat Mahardika.
Pergi bersama biungnya di saat kita sedang bertarung.
Sungguh tidak tahu diuntung.
Bukannya menolong, dia malah kabur, Pak Kiai.
Pasti ada yang tidak beres dengan mereka.
Umi, cepat kau cari dan temui mereka.
Kenapa aku harus menemui anak tidak tahu diri itu, Pak Kiai?
Biar aku yang mengantarnya, Pak Kiai.
Aku takut terjadi apa-apa dengan Mardika.
Sembara ada di mana?
Sudahlah Farida, jangan memikirkan Sembara.
Kan ada aku di sini bersama kamu.
Kenapa kamu berbicara seperti itu?
Jangan-jangan terjadi sesuatu pada Kembang.
Tidak, tidak Farida.
Kamu dari mana saja?
Aku hampir saja diterkam buaya.
Aku tadi sedang berburu untuk makan malam kita.
Astaga, kalian berdua ini mengagetkan aku saja.
Untung aku tidak menyerang kalian.
Bibi bener-bener tangkas.
Sama seperti Mardika.
Apa maksud kalian menanyakan Mardika kepadaku?
Bukannya Mahardika bersama kalian?
Tadi Bibi datang, lalu memaksa Mardika untuk pergi.
Di saat kita sedang bertarung.
Makanya sekarang kita datang.
Sebab ditugaskan oleh Pak Kiai untuk menjemput Mardika.
Kak. Tidak, itu tidak mungkin.

tidak itu tidak mungkin

Jangan-jangan Mahardika.
Dugaan Kiai benar.
Berarti Mahardika diculik oleh seseorang yang punya ajian Malirupo.
Kalau begitu aku harus mencarinya.
Ada apa, Mahardika? Kenapa kamu berhenti?
Iu ya, sepertinya ada yang mengikuti kita.
Tidak ada, Mahardika. Tidak ada yang mengikuti kita.
Semoga saja perasaanku tuh salah, Biung.
Oh iya, kalau Biung boleh tahu, di mana kamu simpan air Sengkolo Jati yang pernah kamu ambil itu?
Tak iu ya.
Aneh, dari mana biungku tahu kalau aku punya cairan sekolah jati?

Tidak pernah menceritakannya.
Ada apa, Mahardika? Kenapa kamu diam saja?
Air itu ada bersama Pak Kiai itu.
Dia menyimpankan, disembunyikan di sesuatu tempat.
Kalau begitu kamu harus cepat mengambilnya lagi.
Nanti biar Biung saja yang menyimpannya.
Mardian selalu saja mengacaukanku.
Ke mana perginya anak itu?
Ya Allah, suara apa itu?